Kok Catherine gak angkat?
Apa dia sibuk banget ya?
Mas Yudi jangan sampai ngomong sama Kak Angga ya.
Kalau nganterin saya ke Bandung.
Kalau sampai Mas Yudi ngomong.
Saya udah gak mau dianterin Mas Yudi lagi.
Biarpun sibuk.
Kamu jangan lupa makan malam ya.
Kenapa kamu bisa manis banget?
Di depan aku, Mas.
Tanpa rasa bersalah.
Sedangkan kamu juga menjalin hubungan.
Dengan perempuan lain.
Kayaknya Jessy.
Pulang deh dari mall.
Kita lihat yuk dia belanja apa aja.
Siapa tahu dia beliin kita baju.
Dompet, tas, sekalian.
Mungkin perlengkapan bayi yang buat saya.
Juga udah dibeliin kali ya.
Jessy-nya gak ada.
Kan ini udah malem banget.
Kamu mall di Bandung tuh jauh ya?
Mungkin aja dia ke mallnya yang di Abu Dhabi.
Atau mall yang di Mesir yang baru buka.
Yang gratis foto sama Mumi.
Saya jadi takut deh, Neng.
Apa jangan-jangan Jessy diculik ya?
Sama.
Papanya sendiri.
Masa papanya Jessy nyulik anak sendiri?
Ih, kamu mah kebanyakan nonton kriminal sih di TV.
Jadi pikirannya tuh kriminal mulu.
Ya enggak, kan tadi Jessy pergi sama papanya kan.
Ya mungkin aja dia diculik sama papanya sendiri.
Hah, bisa juga.
Ah, gimana nih?
Mas ini norak.

Dansa.